Wacana pelipat gandaan dana parpol kembali muncul di tengah-tengah pembahasan rancangan undang-undang pemilu.
Hal ini memunculkan pertanyaan, apakah usulan tersebut demi memuluskan pembahasan RUU Pemilu yang hingga kini belum mencapai kata sepakat.
Pemerintah melalui Kementerian Dalam Negeri mewacanakan menaikkan dana bantuan parpol hampir 10 kali lipat.
Dari sebelumnya Rp108 menjadi Rp1.000 per suara.
Wacana ini sebenarnya sudah pernah muncul sebelumnya, tetapi kali ini muncul di saat pembahasan RUU Pemilu masih mandek.
Muncul anggapan ada transaksi politik dalam rencana ini. Namun, Mendagri langsung membantahnya.
Menteri Cahyo menilai kenaikan maupun nominalnya masih dalam batas wajar.
Itu adalah keputusan pemerintah yang tahun 2000, tahun 99 sampai sekarang hanya 108 rupiah.
Yang penting ada laporan pertanggungjawaban yang bisa dipertanggungjawabkan.
KPK mendukung, BPK mendukung.
Sekarang tinggal bagaimana.
Itu kan kecil bantuan.
Ini nggak ada hubungannya dengan undang-undang pemilu.
Usulan ini pun disambut positif oleh anggota dewan, tetapi dengan catatan pengawasannya yang harus lebih ketat.
Soal usulan kenaikan dana parpol, saya kira itu baik ya.
Tetapi karena ini menggunakan dana APBN.
APBN, maka tidak hanya pada pengucuran dananya, tetapi pengawasannya harus lebih ketat.
Bahkan saya ada usulan yang lebih maju lagi kepada pimpinan parpol.
Terserah kesepakatannya di level sampai mana, itu melaporkan harta kekayaan ke LHKPN.
Besaran kenaikan dana parpol dihitung dari nilai suara.
Dikalikan jumlah suara di pemilu terakhir.
Setiap partai akan memperoleh anggaran yang berbeda berdasarkan jumlah perolehan suara.
Kenaikan dana parpol ini juga disambut kritik oleh sejumlah pihak.
Sebab kenaikan ini dinilai masih memiliki celah yang berpotensi terjadinya penyelewengan.
Dan ini tidak akan menyelesaikan persoalan.
Dampaknya nanti orang akan semakin antipati dengan partai politik.
Dampaknya itu publik.
Kalau ada ide untuk menambah anggaran lagi, itu publik tidak akan setuju itu.
Kenaikan yang 1.000 perak ini itu tanggung gitu bagi pemerintah gitu.
Dugaan kita, ini korupsi akan tetap merajalela karena kebutuhan partai masih tetap besar.
Dengan orientasi yang tepat, peningkatan dana parpol bisa saja dilakukan untuk makin mempersehat demokrasi di Indonesia.
Namun harus disertai pengawasan yang ketat terhadap penggunaan anggaran dan pemberian sanksi yang tegas.
Jika terbukti terjadi penyelewengan.
Agus Firmansyah, CNN Indonesia.
Persetujuan naiknya dana parpol menjadi Rp1.000 per suara menjadi angin segar bagi partai politik.
Keputusan pemerintah menaikkan dana parpol di saat alotnya negosiasi.
Rancangan undang-undang pemilu pun kini dipertanyakan.
Aroma barter politik di balik dana parpol menjadi tema editorial view kita hari ini.
Dan telah hadir bersama saya di Studio 2 CNN Indonesia, Dewan Redaksi CNN Indonesia Alvito Deanova Ginting.
Bang Vito, kita akan seru berbicara mengenai angka ya uang ini ya.
tapi kita sebelum diaulat kita akan mulai
Kita terhubung dulu dengan rekan kita, Heranov Al Basir di DPR untuk mengetahui seperti apa sih perkembangan tentang alokasi dana buat partai politik.
Selamat siang Heranov di DPR.
Heranov, apa tanggapan anggota Dewan terkait dengan tudingan barter politik dana parpol dengan RUU Pemilu?
Ya, tanggapan dari sejumlah anggota Komisi Pemerintahan DPR atau Komisi 2 DPR di parlemen ini, Yudi Yudawan, cukup beragam.
Tapi yang jelas semua.
Kompak menyatakan bahwa tudingan atau anggapan bahwa kenaikan dana partai politik ini dianggap sebagai barter politik untuk pemulusan rancangan undang-undang penyelenggara pemilu ini adalah hal yang tidak masuk akal.
Dan merupakan tidak ada korelasinya antara rancangan undang-undang pemilu dengan bateran politik kenaikan dana partai politik.
Yang jelas ketika kami konfirmasi ke anggota Komisi 2 DPR, Arief Wibowo dari Partai Demokrasi Indonesia Perjuangan, Yudi mengatakan bahwa kenaikan dana partai politik ini.
Sebenarnya adalah sikap ataupun kebijakan yang diambil oleh pemerintah dan DPR guna untuk memperbaiki kualitas demokrasi.
Dan tadi juga Arief mengatakan bahwa sebenarnya yang perlu dibenahi itu adalah bagaimana pembenahan partai politik sendiri dalam hal keuangan dari partai politik.
Yaitu administrasi kantor, kemudian pembiayaan pendidikan politik.
dan guna juga untuk menghindari adanya kegunaan dari partai politik
Dan guna juga untuk menghindari adanya tindakan.
Tindak pidana korupsi yang dilakukan oleh sejumlah anggota dewan.
Yang merupakan kita tahu bahwa sejumlah survei mengatakan anggota dewan ini kerap kali korupsi dalam berbagai hal menggunakan uang negara.
Dan tadi juga Yandri Susanto sebagai anggota Komisi 2 DPR dari Partai Amanat Nasional mengatakan bahwa tidak ada niat dari anggota Dewan.
Maupun ini merupakan rekomendasi dari KPK dan PPK sebenarnya kenaikan dana partai politik ini.
Guna menghindari praktik praktik korupsi dan tidak ada korelasinya tentu antara kenaikan dana partai politik dengan barter dengan rancangan undang-undang pemilu.
Tadi Andri Susanto juga mengatakan bahwa kenaikan dana bantuan partai politik ini juga akan selain dengan administrasi kantor yang akan dibenahi.
Kemudian pembiayaan partai politik dan juga kondisi internal dari partai politik. Gunanya juga nanti untuk menghindari berbagai hal.
dan juga kondisi internal dari partai politik
Ketidaktransparannya atau akuntabilitasnya dalam iuran anggota dewan ataupun anggota dari partai politik untuk memberikan angsuran ataupun iuran kepada partai politik.
Kita ambil contoh saja dalam kurun 10 tahun nantinya kebijakan revisi PP nomor 5 tahun 2009 tentang keuangan negara biaya partai politik ini nantinya dalam tahapan 1 tahun akan dinaikkan dari Rp108 per suara menjadi Rp1.000 per suara.
terima kasih length kantornya para sekutu pertanyaan yang kita orangasi ini yang sujar probleme teman yang usaha cuoka adalah orang percaya indonesia
Besar nantinya transparansi dari kenaikan dana.
Partai politik ini. Tadi kami juga
Partai Amanat Nasional Zulkifli Hasan yang mengatakan bahwa.
Ke depannya akan dibuat aturan yang tegas, aturan yang jelas.
Sehingga menghindari praktik praktik kecurangan dari partai politik.
Kita simak pernyataan dari Ketua Umum Partai Amanat Nasional.
Juga merupakan Ketua MPR Zulkifli Hasan.
Tentu itu bagus, tapi harus diiringi oleh aturan yang tepat.
Kalau tidak juga tidak akan menolong banyak.
Aturan yang tepat itu begini.
Misalnya ya, partai politik itu diatur.
Misalnya tidak jor-joran dalam pileg, dalam pilpres, dalam pilkada.
Kalau semua orang boleh pasang bendera, semua orang boleh pasang baliho.
Biaya yang tambah mahal, ya korupsi akan merajalela.
Itu nggak bisa dipungkiri, nggak bisa dipisahkan.
Terima kasih sekali Arinov.
untuk informasi anda kita langsung
Bang Vito, ini akan ada 111 miliar dana yang akan dianggarkan.
Dari biaya awalnya 13,42 menjadi 124,9 miliar.
Apakah Anda melihat ini cukup signifikan untuk memberikan peningkatan kualitas?
Demokrasi, kemudian juga pendidikan politik.
Kemudian juga bagaimana anggota dewan itu memiliki akuntabilitas yang cukup signifikan ke depannya.
Pertanyaannya kenapa cuma 1.000 ya?
Kenapa nggak 50 ribu sekalian?
Sekalian aja gitu.
Habiskan aja anggaran negara untuk membangun.
Kita sepakat kalau CNN melihat begini.
Yang kita butuhkan adalah akuntabilitas.
Dan kemudian hasil akhir dari politik yang sehat.
Untuk demokrasi Indonesia.
Kalau misalnya partai politik mengatakan.
Kita perlu naik dana.
Naikkan aja sampai 50 ribu juga nggak apa-apa.
Tapi ada jaminan nggak?
Kalau pada akhirnya partai politik siap untuk menerima konsekuensi.
Ketika korupsi masih terjadi.
Dilakukan oleh kadernya.
Ini kan belum ada bentuk konsekuensi.
Kita kan selalu bilang bahwa.
Karena penerimaan kurang.
Akhirnya mereka korupsi.
Itulah yang kemudian menjadi anjak awal.
Bagaimana remunerasi terhadap gaji PNS itu dilakukan beberapa tahun yang lalu.
Karena gajinya kecil.
Akhirnya diremunerasi lah apa namanya gaji mereka.
Ditingkatkan dengan tunjangan ini dan.
Korupsi tetap terjadi kok.
Apa jaminannya kemudian?
Kalau misalnya dana ini digelontorkan kepada partai politik.
Korupsi sama sekali tidak terjadi.
Dilakukan oleh partai politik.
Kalau misalnya pada akhirnya.
Nggak apa-apa, kita kasih 50 ribu.
Tapi partai politik siap menanggung resiko.
Kalau misalnya masih ada korupsi, partainya tutup.
Atau partainya tidak ikut dalam pemilu.
Di putaran terdekat.
Baik pemilu kepala daerah.
Maupun pemilu legislatif dan eksekutif.
Itu baru fair namanya.
Tapi kalau misalnya tidak ada konsekuensi.
Apa pun, dinaikkan berapapun.
Kalau mentalitasnya sudah korup.
Ya korup saja.
Berarti Anda melihat di sini memang belum ada payung hukum yang jelas.
Belum ada lembaga investigasi.
Maupun pengawasan yang akan signifikan.
Kan payung hukum kan mau dibikin.
Peraturan pemerintah tahun 2009 itu.
Mau direvisi kemudian.
Tapi kan ini kan yang melakukan revisi itu adalah.
Pemerintah CQ Menteri Dalam Negeri.
Menteri Dalam Negeri juga kan kader partai.
Kita tahu bersama.
Dan kemudian ini berkonsultasi dengan DPR.
Yang isinya orang-orang partai.
Ini kan orang yang ketemu.
Sama orang yang sama kebutuhannya gitu.
Apakah sudah dilakukan review?
Apakah sudah diberikan kesempatan kepada publik?
Untuk didengarkan pendapatnya.
Setuju nggak mereka dinaikkan anggaran?
Tahun lalu CNN Indonesia mencatat.
Bagaimana Menteri Keuangan dengan susah payah.
Berusaha untuk menyeimbangkan anggaran.
Karena kita kelebihan beban.
Pada akhirnya sebagian anggaran daerah dipotong.
Hanya untuk memastikan bahwa budget kita.
Pas nih sampai ke akhir.
Nah, dalam kondisi yang tidak lebih baik di tahun ini.
Ada beban tambahan untuk anggaran partai politik.
Artinya kita merelakan pembangunan itu di nomor dua kan.
Untuk memberikan kontribusi kepada partai politik.
Yang sampai saat ini kinerjanya, konditenya.
Masih mengecewakan kita bersama.
Ya, kalau mereka beralasan bahwasanya saat ini.
Partai politik memang ada tiga.
Tiga sumber dana, misalkan dari pemerintah.
Kemudian dari iuran peserta, anggaran.
Kemudian juga mereka bisa mencari dana sendiri.
Salah satunya adalah akuntabilitas mereka.
Transparansi dana mereka selama ini yang belum terpantau.
Ya itu dia. Alasannya seperti itu Bang Vito.
Jadi sekarang beginilah.
Kan alasannya politik biaya tinggi.
Yang menciptakan politik biaya tinggi juga partai politik kok.
Partai politik ke mana-mana datang ke konstituen.
Dan harus seperti foya-foya menghambur-hamburkan.
Yang namanya politik datang itu.
Harus memberikan sesuatu kepada publik.
Publik sebenarnya nggak butuh itu kok.
Publik hanya butuh bagaimana kemudian mereka.
Kehidupan mereka benar-benar.
Aspirasi mereka benar-benar diakomodasi.
Melalui undang-undang dan lain sebagainya.
Nah, ini kan nggak terjadi.
Jadi undang-undang dan kepentingan publik.
Itu jadi dua ranah yang berbeda.
Undang-undang kemudian menjadi domain kekuatan politik.
Sementara publik ya akhirnya menerima konsekuensi saja.
Jadi pertama begini.
Yang Rp108 itu saja.
Akuntabilitasnya morat marit.
Ada nggak pertanggungjawaban yang clear dan clean?
Dari semua partai politik yang menerima anggaran.
CNN Indonesia mencatat bahwa.
Ini masih dipertanyakan nih pertanggungjawabannya.
Artinya untuk yang segitu aja pertanggungjawabannya nggak karu-karuan.
Apalagi tadi dinyatakan akan dalam 10 tahun ke depan.
Dievaluasi, akan ada revisi, ada penambahan bisa mencapai 10.000 seperti itu.
Asal ada konsekuensinya bahwa mereka menjamin tidak akan ada politik uang.
Benar-benar tidak ada politik uang.
Kalau ada politik uang, tindak tegas.
Siapa yang melakukan termasuk sampai ke partainya sekalipun.
Kader melakukan tindak.
Selama ini kan gini, oh itu oknum partai.
Jadi korupsi itu dilakukan oleh oknum partai.
Partai merasa tidak perlu bertanggung jawab selain melay off mereka.
Jadi kalau ada kader A dari partai X yang melakukan korupsi.
Maka partai X kemudian memberhentikan kader A-nya.
Sementara partai X-nya tidak diapa-apain.
Harusnya ada pertanggungjawaban moral institusional dari partai politik itu.
Karena kadernya melakukan korupsi gitu loh.
Yang dikorupsi uang negara.
Partai politik harusnya menjaga uang negara kan gitu.
Nah, ini kan nggak ada pertanggung jawaban semacam itu nggak ada.
Jadi kalau misalnya mau dinaikin, naikin saja.
Tapi ada konsekuensi serius dari partai politik jika korupsi tetap terjadi.
Ya. Kemudian.
Seandainya memang tetap dilaksanakan, diimplementasikan.
Lalu, adakah perlu lembaga khusus yang mengawasi dan memberikan sebuah supervisi jelas?
Mengenai bagaimana pelaksanaan transparansi daripada dana anggaran yang disiapkan buat partai politik.
Kita nggak, jangan ke sana dulu menurut saya.
Karena lembaga sih bisa dibuat gitu ya.
Lembaga bisa dibuat dan kemudian bisa.
Tapi pertanyaannya begini, mari kita bicara soal dana.
Apakah partai politik itu satu-satunya jalan adalah menerima anggaran dari pemerintah?
Iuran dari anggotanya bisa.
Dan kemudian kan bisa menggalang dana dari partai, dari publik.
Bagian dari partisipasi publik terhadap majunya demokrasi Indonesia.
Selama ini kan nggak pernah kejadian seperti itu.
Di luar negeri misalnya.
Dan itu misalnya sudah bisa dicontohkan oleh Pak Basuki Cahayapurnama yang menggalang dana dari masyarakat.
Yang foto bersama, makan malam bersama, nonton bareng.
Jualan baju kotak-kotak, kemudian dia menggalang dana.
Nah, itu seharusnya hal semacam itu yang dilakukan oleh partai politik.
Ketimbang menengadahkan tangan meminta jatah anggaran dari negara gitu.
Ini kan sekarang yang terjadi di politik Indonesia kebalikannya.
Partai politik dan kader politik seolah olah maunya tampil sebagai pahlawan.
Datang ke konstituen bagi-bagi hadiah.
Dan bagi-bagi hadiah itu uangnya nggak ada.
Akhirnya terjadilah korupsi untuk mengakomodasi itu.
Itu kan sebenarnya sakit sebenarnya.
Sistem yang kita terapkan sekarang sakit.
Dan kalau misalnya dikatakan politik biaya tinggi.
Yang ngajarin politik Indonesia berbiaya tinggi adalah partai politik juga.
Jadi mindsetnya partai politik Indonesia seharusnya bisa diubah gitu loh.
Jadi jangan hanya berharap ya kita butuh dana untuk apa?
Untuk memberikan ambulans.
Membangunkan jalan, membangunkan masjid.
Nggak kayak gitu cara berpikirnya.
Bang Vito, kita jeda terlebih dahulu.
Tapi saya penasaran sebenarnya idealnya seberapa sih?
Seandainya memang akan ada kenaikan.
Karena beberapa anggota dewan memberikan komparasi ke beberapa negara.
Misalkan di Asia, Turki sendiri pun memberikan dana yang cukup signifikan terhadap pendidikan politik.
Apakah Indonesia bisa ideal diperlakukan seperti itu?
Kita jeda terlebih dahulu.
Perbincangan seputar bagaimana ke depannya nanti dana partai politik apakah ideal.
Masih tetap akan berjalan. Setelah jeda berikut akan kita lanjutkan.
Bersama saya Dewan Redaksi CNN Indonesia Alvito Denova untuk satu pertanyaan terakhir. Alvito.
Bang Vito, kalau misalkan tetap goal nih ya, karena pemerintah sepertinya juga sudah memberikan sinyal bahwasanya ke depannya, bahkan Menteri Keuangan Sri Mulyani kemarin menyatakan ya udah tetap harus dilaksanakan.
Karena permintaan dari pemerintah mengenai PP 5 2009 ini. Bagaimana ke depannya kita melihat kondisinya?
Ya kalau misalnya dengar keterangan dari Ibu Sri Mulyani itu kesannya kayak akhirnya pasrah gitu ya, karena ya kan dia bertanggung jawab untuk mengontrol budget, tapi ini tuntutannya besar sekali dari partai politik, sehingga akhirnya ya udah tergantung pemerintah.
Ya kita juga tergantung pemerintah sih sebenarnya, terserah pemerintah karena ini kan payungnya peraturan pemerintah gitu kan.
Tapi ada baiknya kalau misalnya ini benar-benar diterapkan seperti Yuda katakan tanya tadi, idealnya berapa sih?
Kalau ditanya idealnya.
Lakukan studi komprehensif dulu dong.
Lakukan studi komprehensif, sosialisasikan itu, ajak publik untuk terlibat, dan kemudian dapat angkanya.
Ini kan ujuk-ujuk turun dari langit, tadinya 100, sekarang jadi 1000 deh karena udah cukup lama nggak naik.
Angka 1.000 itu juga dapat dari mana?
Kenapa nggak 50 ribu?
Nah, harus ada studi komprehensif untuk menjelaskan kepada publik ini yang kita butuhkan, ini, karena itu kita naik segini untuk kepentingan ini, ini.
Nah, itu kan nggak ada. Ini cuma ada wacana di saat ada sengkarut soal RUU pemilu, muncullah dana parpol yang orang kemudian menerjemahkan.
Oh, ini untuk nge-bail partai-partai yang tadinya nggak kompromi soal presidential threshold misalnya begitu.
Nah, jangan gitu dong. Ini yang harus kita pemerintah lakukan adalah memperkenalkan ini, diwacanakan,
Di apa namanya dilakukan.
Studi yang komprehensif dan kemudian akhirnya melibatkan semua pihak gitu.
Baik, Bang Vito, terima kasih untuk waktunya di CNN Indonesia News Desk hari ini.